Proses pencarian salah satu korban dalam insiden mobil minibus yang masuk ke aliran Kalimalang.
Hingga Jumat siang terus dilakukan tim BPBD dan Tagana Kota Bekasi.
Korban adalah Nabila, balita berusia 3 tahun yang tenggelam ketika mobil yang ditumpangi bersama ibu dan kakaknya.
Terjun ke Kalimalang Jumat dini hari.
Pencarian korban melibatkan sejumlah relawan.
Menggunakan tiga perahu karet dan melakukan teknik blender agar membentuk ombak buatan.
Kondisi medan Kalimalang cukup sulit karena arus deras di dasar air dan kedalaman mencapai 5 sampai
6 meter serta berlumpur. Kelihatannya memang tidak terlalu sulit, cuma kendalanya di dalam air ini yang kita belum bisa lihat. Kemarin kan.
Pembangunan Becakayu.
Ada sisa-sisa yang terbuang atau ada sisa-sisa besi yang masih di luar di dalam air ini kita belum tahu.
Jumat dini hari, mobil minibus bermuatan 4 orang terperosok ke dalam Kali Malang.
Diduga sang sopir mengantuk saat menghindari jalan berlubang.
Setelah 3 jam menggelar misi penyelamatan,
Petugas gabungan berhasil menemukan jasad Samsiah.
Ibu rumah tangga berusia 35 tahun yang terjebak di dalam mobil minibus.
Sedangkan seorang anaknya yang berusia 10 tahun serta sopir bus berhasil diselamatkan. Tim Liputan CNN Indonesia.